Mulai tanggal 22 Januari Selasa kemarin, Lion Air dan Wings Air resmi menghapus tarif gratis untuk bagasi penumpang di pesawat setelah 2 minggu melakukan sosialisasi.
Jadi setiap rute penerbangan dipatok dengan tarif berbeda.
Iya, jadi kalau kemarin saya langsung cek-cek kan, karena biasanya dua maskapai itu yang paling murah lah ya untuk kita terbang ke mana-mana.
Tapi ternyata kita harus hitung-hitung lagi nih dan timbang dulu sendiri di rumah sebelum berangkat.
Kebijakan ini pun langsung menuai pro kontra khusus dari para penumpang. Meskipun sudah ada sosialisasi, tapi ternyata sebagian penumpang masih belum mengetahui aturan baru ini.
Dan akhirnya terpaksa mengurangi barang bawaan mereka saat sudah berada di bandara untuk menghindari biaya yang terlalu besar.
Antrean panjang terjadi saat beberapa calon penumpang pesawat Lion Air terlihat kembali membongkar barang bawaannya.
Ketika melakukan proses check-in di Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Penyebabnya, sejak 22 Januari 2019, pihak Lion Air resmi menghapuskan tarif gratis untuk bagasi 20 kg.
Penumpang hanya diperbolehkan membawa satu bagasi kabin dengan berat maksimal 7 kg dengan dimensi maksimum 40 x 30 x 20 cm.
Pihak Lion Air mengaku telah melakukan sosialisasi kepada masyarakat selama 2 minggu terakhir.
Namun ternyata beberapa penumpang masih belum tahu aturan baru tersebut.
Mereka terpaksa mengurangi jumlah barang bawaan untuk menghindari biaya tambahan.
Untuk bagasi yang dibawa.
Calon penumpang yang sudah tahu aturan baru ini mengaku harus mengantisipasi terkait pengenaan tarif bagasi berbayar tersebut.
Udah diantisipasi karena udah tahu di sosial media.
Jadi ya gak apa-apa.
Hal serupa juga terjadi di Bandara Kuala Namu, Deli Serdang.
Penumpang tujuan Bandara Soekarno-Hatta, Jakarta misalnya, harus membayar hingga Rp47.000 per kilogram untuk barang di bagasi.
Belum tahu sama sekali.
Baru ini, baru nyampe di sini.
Berapa banyak Bu hari ini? 750.
Kurang setuju lah gitu.
Pihak maskapai Lion Air menyarankan penumpang membayar kelebihan bagasi saat membeli tiket atau 6 jam sebelum keberangkatan.
Dengan cara ini, biaya akan lebih murah.
Lebih baik membeli bagasi di waktu sebelum 6 jam sebelum keberangkatan.
Karena itu lebih murah dibandingkan ketika kita go show dalam artian ketika hendak berangkat.
berikut adalah kisah dari kprn
Besaran tarif bagasi per kilogram untuk beberapa rute penerbangan dari Bandara Soekarno-Hatta.
Dan berikut ini gambaran tarif besaran biaya yang harus dikeluarkan penumpang jika melakukan penerbangan dari Jakarta menuju Bandara Kuala Namu, Deli Serdang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.